Man, gue beli satu dah cendol lo.
Saya juga satu ya, Man.
Ke warung es campur ya, Mas Pur.
Mau istirahat, kagak enak badan.
Sekarang badannya udah enakan, Mak.
Lu alasan doang ya kagak enak badan.
Leye doang di rumah gitu.
Jak, denger ya.
Jadi orang harus bisa bersyukur.
Udah bagus ada kerjaan ngojek.
Jangan capek-capek dikit.
Sakit beneran nyesel loh.
Aku